Rekaman video yang memperlihatkan seorang anggota TNI memarahi pengendara mobil di Semarang, Jawa Tengah viral di media sosial.
Video berdurasi 51 detik itu memperlihatkan anggota TNI berseragam dinas.
Mengambil sangkur dari mobilnya dan menunjukkannya kepada pengendara yang masih berada di dalam mobil. Dikutip dari cnnindonesia.com,
Kepala Penerangan Kodam 4 Diponegoro Kolonel Infanteri Bambang Hermanto.
Membenarkan bila pria di dalam video tersebut adalah anggotanya, Kapten CZI Effendi Susanto, Wakil Danramil Ngaliyan Semarang.
Peristiwa tersebut terjadi pada Jumat 3 Maret di Jalan MH Thamrin, Semarang.
Kapten Effendi mengaku marah karena merasa jalannya terganggu dan dihalangi.
Kapten Effendi kemudian menghentikan laju mobilnya lalu menghampiri dan menegur pengemudi yang ada di belakangnya tersebut.
Sempat terjadi adu mulut karena keduanya sama-sama merasa benar.
Cekcok keduanya membuat Kapten Effendi terpancing emosi.
Usai kejadian tersebut viral, Kodim 0733 Kota Semarang mempertemukan Kapten Effendi dan Himawan.
Keduanya sepakat untuk berdamai dan tidak melanjutkan perkara tersebut karena hukum.